Untuk membahas wacana ini bergabung bersama kami Indra Charismiadji, pemerhati dan praktisi pendidikan.
Kita sapa langsung Mas Indra, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Indra, kita tinggalkan dulu nih benar atau salah wacana Kemenristek Dikti untuk merekrut rektor asing.
Tapi kalau kita lihat dari selama ini perekrutan rektor di perguruan tinggi Indonesia khususnya untuk di negeri.
Seperti apa sih Mas proses seleksinya?
Pertama-tama yang saya dengar bukan hanya rektor ya, tapi bicara adalah akademisi, artinya fakulti.
Jadi itu wacana yang dimunculkan.
Dan kalau menurut saya ini adalah satu langkah yang progresif sebetulnya.
Karena kalau kita bicara yang namanya perguruan tinggi.
Di luar negeri, apalagi yang kita bicara yang levelnya itu terkenal, yang mutunya baik.
Itu isi akademisinya, isi fakultinya bukan hanya di satu negara saja.
Kita nggak ngelihat seperti Harvard, seperti MIT, seperti Oxford, itu Cambridge.
Itu hanya ada orang Amerika saja atau hanya orang Inggris saja.
Tapi di sana beraneka ragam dari berbagai bangsa.
Supaya membuka wawasan, membuka sudut pandang.
Supaya terutama dari sisi research ya, bukan dari sisi pengajarannya.
Jadi langkah ini cukup progresif.
Sampai berapa lama biasanya bisa merealisasikan ide ini, wacana ini dengan banyak kontroversinya begitu?
Ya, kalau masalah pelaksanaannya sih tinggal kalau dari Kemenristek Dikti sudah mengatakan jalan.
Harusnya bisa jalan.
Tapi satu hal yang harus menjadi catatan, kita belajar saja dari apa yang terjadi di pendidikan dasar dan menengah.
Di pendidikan dasar dan menengah, itu yang namanya sekolah SPK.
Satuan Pendidikan Kerjasama.
Itu mayoritas pendidiknya, gurunya adalah orang asing.
Mereka dari sisi kualitas bisa dibilang lebih baik dari orang Indonesia.
Jelas terutama dari sisi bahasa Inggris juga sangat baik.
Tapi ternyata kalau kita bandingkan dengan penghasilan guru PNS di DKI Jakarta.
Penghasilan orang asing ini di bawah PNS guru Jakarta.
Dan itu tidak membuat meningkatnya kualitas kapasitas guru-guru PNS di DKI sendiri.
Nah, desainnya yang saya tekankan adalah desainnya.
Jadi artinya kalau kita mau merekrut orang asing,
Desainnya di sini adalah untuk memacu SDM kita.
Bisa berkompetisi, bisa lebih hebat.
Hebat dari orang-orang asing ini.
Jangan seperti kejadian di pendidikan dasar menengah.
Kita malah bergantung kepada mereka.
Tapi kan yang jadi kontroversi adalah pemimpin PTN atau PTS begitu, menjadi rektor.
Sudah terlanjur jadi pro kontra.
Pertanyaannya, memang sumber daya manusia di Indonesia ini tidak mumpuni untuk jadi rektor?
Ya, faktanya kalau kita ngelihat dari
Daya saing Indonesia salah satu yang terburuk di dunia.
Jadi kualitas SDM kita salah satu yang terburuk di dunia.
Bahkan dari sisi literasi saja.
Kita nomor 60 dari 61 negara.
Padahal kalau saya lihat datanya di The World University Ranking.
Singapura dan juga Malaysia.
Negara yang sangat dekat dengan kita itu masuk dalam 100 besar.
Apakah kita tidak bisa belajar dari mereka, Mas Indra?
Ya justru itulah.
Itu yang saya juga agak aneh ini dengan bangsa kita.
Kita sudah 400 tahun lebih belajar tentang adanya politik impera saja.
Masih sukses tuh David Tempera dipakai.
Kapan kita mau belajar, kapan kita mau cerdas.
Oke, jadi setuju ya dengan wacana adanya rektor asing atau impor rektor asing di Indonesia?
dengan catatan yang ada di indonesia
Setuju dengan catatan.

Malah kita bergantung kepada mereka.
Kalau kita bergantung kepada mereka, habislah kita.
Tapi justru dipakailah ini sebagai cara untuk memacu.
Untuk membuat bangsa kita merasa tidak nyaman.
Karena pada saat orang tidak nyaman, itu orang akan belajar.
Sehingga mereka bisa menunjukkan ternyata kualitas orang Indonesia itu.
Lebih hebat loh dari orang Amerika misalnya, orang Inggris misalnya.
Dan itu sesuatu hal yang harus ditunjukkan prestasinya.
Tidak bisa dengan wacana, tidak bisa dengan kertas.
Harus ada hasil kerjanya.
Oke, Mas Indra, ini kan wacana ini tujuannya untuk mendongkrak kualitas.
Untuk jadi 100 besar perguruan tinggi negeri di dunia begitu.
Nah, kalau lihat prosesnya nanti seharusnya seperti apa seleksinya?
Apakah yang harus direkrut adalah alumni alumni dari universitas?
Yang memang sudah masuk 100 besar atau seperti apa baiknya?
Banyak hal sih yang bisa dilakukan.
Tapi sekali lagi jangan sampai mendongkrak nilai atau ranking universitas kita.
Dengan bergantung kepada mereka.
Bukan begitu, tapi harus bagaimana caranya justru siapa pun yang kita rekrut dari asing.
Bisa memacu SDM kita supaya nantinya mereka pun akan digantikan oleh orang Indonesia sendiri.
Persis seperti dulu saat Malaysia merekrut guru-guru Indonesia untuk melatih guru-guru Malaysia kan.
Sekarang nggak ada guru Indonesia yang ngajar di Malaysia.
Karena orang-orang Malaysia yang bahkan sekarang ngajar di sekolah-sekolah SPK Indonesia tadi.
Sekolah-sekolah internasional Indonesia.
Di luar negeri ya. Gitu.
Oke, tapi nampaknya wacana ini masih akan alot ke depannya.
Kabarnya juga Menristek Dikti masih akan ngobrol dulu dengan Menteri Keuangan Sri Mulyani untuk membahas pendanaannya.
Periuk nasi akan begini.
nah kalau kita ngomongin soal pendanaan
Apalagi kalau bicara nanti kenanya masalah politik, ya udah akan bangsa kita lagi yang jadi korbannya kan.
Oke, kalau kita bicara soal masalah pendanaan.
Kalau tadi Mas Indra bilang sebetulnya guru-guru yang ada di sekolah menengah atas atau menengah pertama yang asing jauh lebih murah sebetulnya.
Tapi kalau untuk kelas rektor dananya seberapa besar? Iya.
Anggaran pendidikan kita itu hampir 500 triliun loh tiap tahun.
Dan kajian dari Bank Dunia selama ini, anggaran pendidikan kita itu tidak dikelola dengan efektif dan efisien.
Karena apa? Kita tidak punya blueprint.
Kita nggak punya cetak biru pembangunan SDM Indonesia ini mau seperti apa.
Contoh yang simpel lah.
Yang sekarang ini terjadi bicara pendidikan vokasi.
Kan Pak Jokowi bicara pendidikan vokasi.
Semua kementerian punya program vokasi.
Tapi tidak ada satupun yang bicara satu sama lain untuk saling melengkapi.
Jadi masing-masing punya kegiatan sendiri, punya program sendiri yang nantinya juga nggak ada yang mengawasi.
Ini yang
Ini yang membuat anggaran pendidikan kita akan terbang menguap sia-sia.
Karena tidak punya dasarnya, tidak punya blueprintnya, tidak punya grand design-nya.
Yang mau dicapai apa sih, anggarannya berapa sih, kemudian evaluasinya bagaimana sih.
Dari tahun 2003 saja sejak munculnya Undang-Undang Sisdiknas sampai 2019 hari ini.
Dari APBN itu digunakan.
Oke, Mas Indra, menarik sekali juga.
Kita sebetulnya ingin mengonfirmasi kepada Kemenristek Dikti mengenai wacana ini.
Namun belum dapat respon.
Mas Indra, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.